Nanti Langit bangun kalau berisik.
Uni, di mana Karina dan Bubu?
Oh, dia sudah berangkat ke Palembang, Andung.
Oh ya, Ndung, Datuk Tunggal datang ke sini.
Tapi dia keluar mau cari ramuan untuk Ratna.
Syukurlah, semoga. Gempa, aduh, aduh, aduh, apaan nih? Ah, gempa lagi. Rusak lagi.
Kaki saya nggak bisa digerakkan. Kalian tidak akan

Siap.
kalian tidak akan bisa lari
Ya, ya.
Kami tidak membutuhkan kalian.
Kami membutuhkan pemuda yang itu.
Ah!
Ratna, kau baik-baik saja kan?
Kau tidak apa-apa kan, Ratna?
Nanti Langit bangun kalau berisik.
Uni, di mana Karina dan Bubu?
Oh, dia sudah berangkat ke Palembang, Andung.
Oh ya, Ndung, Datuk Tunggal datang ke sini.
Tapi dia keluar mau cari ramuan untuk Ratna.
Syukurlah, semoga bisa membantu Ratna.
Andung, Kang Raju di mana?
Mana?
Kenapa belum pulang?

Dang Raju tidak mau mengucapkan selamat malam untuk langit.
Ini kan sudah malam.
Iya langit.
Sebentar lagi apa pulang.
Ya. Ya.
Bu, dimakan ya, Bu.
Ratu, Ibu. Kak Mara.
Apa Kamar sudah tahu tentang Kay?
Sekar, kenapa dia?
Kalau Sekar dan juga Alina.
Pergi meninggalkan Jakarta.
Pinjam handphone kamu.
Sekar, ayo dong diangkat dong teleponnya, Sekar.
Tidak, tidak diangkat sama Sekar.
Saya akan coba telepon Kimau.
Kenapa teleponnya Wiwit tidak aktif?
tidak diangkat sama sekar
Nomor Ki Maung tidak aktif, Gumara.
Mungkin sekarang Ki Maung ada di tengah hutan.
mungkin sekarang kim aung ada di tengah hutan
Saya juga telepon ke rumah tidak ada yang jawab.
Saya harus pergi mencari Sekar secepatnya.
Saya ikut.
Aku juga.
Ayah, ibu, pamit dulu untuk mencari Sekar.
Ya Tuhan, apalagi ini?
Kau tenang, tidak ada apa-apa.
Aku hanya ingin hidup tenang di usia tuaku ini, Bang.
Jangan
Ayo, Kek.
Ya.
Ugh!
tidak ada apa apa
Alina! Sakti. Alina, kalian tidak apa-apa? Gak apa-apa. Gak apa-apa kok.
Kok kau tadi bisa ngeluarin kekuatan besar macam itu?
Lo belajar dari mana?
Gak tahu, aku juga bingung kenapa bisa tiba-tiba seperti itu.
Lo kan sering banget tuh baca buku lo yang tentang manusia harimau itu.
Jangan-jangan lo beneran manusia harimau?
Ya mungkin aja aku pernah lihat jurus itu di suatu tempat.
Oke, coba kau praktekkan sekali lagi.
Gak apa-apa, Kay. Coba aja dulu.
Siapa tahu kau ini memang punya kekuatan yang terpendam.
Kau ini kurang konsentrasi, Kay.
Kau punya potensi itu.
Kau ini bukan orang biasa.
Bukan orang biasa, maksudnya gimana Pak Kasbul?
Hanya perlu latihan sedikit saja.
Kau akan bisa menguasai segalanya.
Bener juga kamu, Lam.
Berarti aku kurang konsentrasi ya?
Sedangkan tadi aku dalam keadaan terdesak.